Teknologi jaringan data seluler terus berevolusi seiring dengan perkembangan teknologi komunikasi.
Dilansir dari laman livewire.com, setidaknya setiap 10 tahun sekali, teknologi jaringan baru dirilis.
Diawali dari peluncuran teknologi jaringan seluler generasi pertama atau 1G pada awal 19.
Jaringan bertransmisi sinyal analog ini memiliki kecepatan maksimal 2,4 kilobyte per detik.
Dengan kecepatan terbatas itu, jaringan 1G hanya mampu mengirim pesan suara.
Satu dekade kemudian, teknologi jaringan kedua atau 2G diperkenalkan.
Menggunakan sinyal digital, pada jaringan ini pengguna mulai dapat saling bertukar pesan, teks, dan gambar.
Melalui Short Message Service atau dikenal SMS dan Multimedia Messaging Service atau MMS.
Kecepatan maksimal jaringan ini adalah 50 KB per detik.
Teknologi jaringan generasi ketiga diluncurkan.
Jaringan ini memiliki kecepatan transmisi maksimal 2 MB per detik.
Menurut laman rfpage.com, jaringan 3G merupakan jaringan pertama yang mendukung fitur panggilan video. Hai.
Sementara teknologi jaringan seluler generasi keempat 4G diluncurkan pertama kali di Norwegia dan Swedia.
Teknologi yang masih dapat kita nikmati saat ini memiliki kecepatan maksimal hingga 1 GB per detik.
Tentunya lebih dari kemampuan jaringan 3G.
Dan yang paling baru, teknologi jaringan 5G yang rencananya akan dirilis 2025.
Berdasarkan informasi dari laman Livewire, 5G diprediksi memiliki kecepatan hingga 20 GB per detik.
Dengan kecepatan tersebut, pengguna diprediksi dapat melakukan panggilan berbentuk hologram.
bahkan dua ribu delapan belas lalu perusahaan telekomunikasi asal britania raya vodafone memiliki pengguna yang berpenggilan berbentuk hologram
Perusahaan telekomunikasi asal Britania Raya Vodafone mendemonstrasikan fitur panggilan hologram.
bahkan dua ribu delapan belas lalu perusahaan telekomunikasi asal britania raya vodafone memiliki pengguna yang berpenggilan berbentuk hologram